Bibae, segera di RCTI. Selama ini kamu tidak pernah suka dengan Zaira, kan? Ayo ngaku, jawab. Papa, Mesya ini anak Papa, kenapa bicara seperti itu sih?
Gara-gara mulut comel kamu nih, pasti kamu sudah menuduh yang enggak-enggak. Keterlaluan kamu tuh. Kak, aku... Aini tidak ada hubungannya dengan itu, Malena. Kamu tahu itu.
Tahu tuh Papa, ngapain sih nuduh aku?
Papa itu seharusnya tuduh tuh si Amira. Kan dia yang bersihin kuda-kudanya.
Iya, Pa. Pasti Amira sudah menyimpan dendam dengan anak-anak kita.
Bukannya dulu Papa pernah cerita kalau Papa dituduh sama dia sudah membunuh ayahnya. Ingat nggak?
Bapak tahu nama saya dari mana?
Kan kemarin kita ketemu di kampus. Tanpa sengaja saya mendengar ada yang memanggil nama kamu, Arman.
Kayak ada
Orang.
Seingat saya saat itu nggak ada yang manggil nama saya di depan Bapak.
kau tahu apa itu
Siapa sih?
kau tahu apa itu
Ampun, bener-bener.
Arman ya, disuruh ke pasar bukan langsung pergi ke pasar.
Ngobrol sama siapa sih?
Gawat, itu suara Surti.
Dia nggak boleh ngeliat aku di sini.
Kena tuh anak.
Saya harus buru-buru pergi.
Pak. Pak.
Kamu tuh ya, disuruh ke pasar malah enak-enakan ngobrol di sini.
Ngobrol sama siapa sih? Hah?
Tadi ada orang berdiri di sini, Bude. Ya aku nanya aja dia ada perlu apa, mau cari siapa.
Terus nggak kamu tanya siapa? Orangnya kayak apa? Hah? Jangan-jangan temennya Tuan.
Ya belum sempat nanya. Tapi dia orangnya gemuk, terus tingginya sekitar segini, rambutnya keriting, dan dia pakai tongkat.
Apa? Pendek, gemuk, rambutnya keriting pakai tongkat. Kok seperti ciri-ciri Mas Wisnu?
Eh, Bude, waktu itu aku sempat ngeliat dia di kampusnya Non Zahira.
Terus sekarang ketemu di sini.
Bude. Bude kenapa sih?
Bude kenal sama orang yang ciri-cirinya sama yang dengan yang aku sebutin tadi?
Enggak, enggak kenal.
Ya udah sana-sana ke pasar cepetan. Cepetan.
Kenapa aku kepikiran terus kalau orang itu Mas Wisnu ya?
Tapi kalau emang dia Mas Wisnu, kenapa dia malah menghindar?

Cuma mau ngucapin terima kasih sama kamu karena hari ini udah nyelamatin Zahira.
Ini sebagai tanda terima kasih.
Mira, kamu tuh benar-benar anak yang baik sekali.
Aini, ngapain dia dekat-dekat anak Ihsan?
Buat apa sih kamu dekat-dekat anak ini?
Mas, saya cuma mau ucapin terima kasih sama Amira karena hari ini kan dia udah nolongin Zahira, Mas.
Sial, Aini benar juga. Zaira.
Sangat berarti buat saya.
Dan anak ini sudah mau menolong Zahira.
Tapi biar bagaimana.
Anak ini sudah tahu kalau saya membunuh ayahnya.
Saya tidak bisa membiarkan Aini.
Dekat-dekat dengan anak ini.
Tapi kan kita harus segera kembali ke puskesmas.
Untuk menjaga Zahira.
Tante pergi dulu ya.
Kamu sudah berusaha menolong Zahira tadi.
Saya akan sedikit bersikap.
Lebih baik sama kamu.
Saya peringatkan sama kamu.
Kalau kamu berusaha.
Mendekati istri dan anak saya.
Dan kalau kamu berusaha
Soal saya membunuh ayah kamu.
Kamu tidak akan pernah bisa.
Gak bisa.
Gadis yang menunggang.
Udah itu jatuh.
Ini mah lukanya.
Kayak luka disengaja.
Tuh, lihat lukanya tuh.
Kayak digores sama pisau. Tapi siapa ya yang melakukannya?
Apa?
Bapak ini benar.
Kuda ini sudah dilukai.
Berarti ada yang sengaja berusaha mencelakai Zahira, Mas.
Kurang ajar. Siapa yang melakukan semua ini?
Aini, saya akan mengusutnya.
Dan saya tidak akan membiarkan orang itu.
Gawat, Ma. Gimana kalau Mama sampai tahu kalau kita yang udah celakain Zahira?
Akal.
Kamu serius?
Saya lihat luka kuda itu sendiri.
Saya yakin ada yang sengaja ingin mencelakai Zahira.
Saat ini juga saya ingin mengusutnya, Bu.
Pak, ada apa sih ribut-ribut?
Mesya, tadi kamu sempat berkuda dengan Zahira kan?
Apa kamu yang melukai kuda Zahira?
Selama ini kamu tidak pernah suka dengan Zaira, kan?
Papa, Mesya ini anak Papa, kenapa bicara seperti itu sih?
Aini, ini gara-gara mulut comel kamu nih.
Pasti kamu sudah menuduh yang enggak-enggak. Keterlaluan kamu tuh.
Aini tidak ada hubungannya dengan itu, Malena.
Kamu tahu itu?
Tahu tuh Papa, ngapain sih nuduh aku?
Papa itu seharusnya tuduh tuh si Amira.
Kan dia yang bersihin kuda-kudanya.
Pasti Amira sudah menyimpan dendam dengan anak-anak kita.
Bukannya dulu Papa pernah cerita.
Kalau Papa dituduh sama dia sudah membunuh ayahnya. Ingat nggak?